Siluman ular. Berani sekali kamu mencuri dengar.
Pukulan dahsyat Mak Lampir.
Meninggalkan bekas yang tidak main-main.
Pukulan itu mampu menyerap kekuatan Mak Lampir.
Hingga masuk ke dalam tubuh Sembara.
Membuat Sembara jadi memiliki kekuatan yang luar biasa.
Dia jadi memiliki indera keenam yang sangat kuat, Kiai.
Dan Sembara jadi memiliki tenaga yang luar biasa.
Bahkan Sembara juga mempunyai jurus ilat Nagasworo.
Sehingga dia mampu berbicara dengan para ular.
Bahkan Sembara juga mampu mengalahkan para siluman kera.
Tenaga anak ini luar biasa, Kiai.
Melebihi tenaga orang dewasa.
Sebenarnya, bukan ini yang menjadi kekhawatiran saya.
Lalu apa, Kiai?
Sifat jahat Mak Lampir mempengaruhi pribadi Sembara.
Saya tidak ingin murid saya menjadi korban kekuatan jahat dari Mak Lampir.
Inilah murid saya.
Anak ini memiliki aura kekuatan yang sangat dahsyat.
Ini kekuatan hitam.
Tidak sepenuhnya hitam.
Ada kekuatan putih.
Tenang, tenang Sembara.
Mereka juga sahabat dari gurumu Kiai Jabat.
Jika kalian mengisi coretan-coretan keburukan.
Maka jiwa jahat anak ini akan menjadi kuat.
Dia akan menjadi Banaspati.
Sepertinya ada tamu yang tak diundang. Siluman.
jangan lupa like share dan subscribe
Ternyata aku terkenal juga ya.
Kiai seperti kalian mengenali aku.
Masih belum jerah juga kalian.
Bikin ulah denganku.
Tak UU ya.
Kamu jangan percaya diri dulu, Kiai tua.
Lagi pula.
Siapa yang ingin berurusan dengan kakek-kakek seperti kalian?
Rupanya kedua siluman ini harus diberi pelajaran.
Supaya mereka tidak mengganggu dunia manusia lagi.
Binasakan saja mereka.
Kalian jangan meremehkan aku.
Aku yang akan membinasakan kalian.
Yang suka marah-marah.
menysin biasanya lebih anak anak
itu tak monsters
anda harus belo dans

Tidak ada apa-apa di sini.
Rupanya kita diperdaya oleh kedua siluman itu.
Mereka selalu saja bikin ulah, cepat atau lambat.
Saya harus segera menangkap dan menghukum berat mereka.
Kalau begitu, kami mohon pamit, Kiai.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Aku tahu orang tuaku terlalu memaksamu, Kakang Alang Kibar.
Aku tidak mau menjadi beban untukmu.
Sekarang, aku membebaskanmu dari semua janji-janjimu kepada kedua orang tuaku.
Kakang bebas menentukan pilihan.
Aku akan pergi jauh, Kakang.
Ini sudah larut malam.
Banyak hewan buas di sini.
Aku bisa menjaga diriku.
Kamu tidak perlu cemas.
Aku sudah terlanjur berjanji kepada kedua orang tuamu.
Aku akan selalu menjagamu.
Aku akan selalu melindungimu.
Dan aku tidak akan membiarkan hal yang buruk terjadi padamu.
Kakang, bukankah aku sudah bilang?
Aku sudah membebaskanmu dari semua janji-janjimu kepada kedua orang tuaku.
Aku sudah berjanji.
Janji adalah utang bagiku.
Dan aku harus membayarnya.
Aku mohon kamu tetap di sini bersamaku.
Aku akan selalu menjagamu.
Aku akan selalu melindungimu.
Dengan segenap jiwa dan raga.
Kakang.

Sampai jumpa.
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.
dan aku harus melindungimu
Sampai jumpa.